Presiden Joko Widodo memberikan bantuan dana perbaikan bagi 5.000 rumah terdampak gempa di Kecamatan Pemenang, Kabupaten Lombok Utara.
Dan selain memberikan bantuan, Presiden Jokowi juga meninjau contoh rumah tahan gempa sesuai arahan Kementerian Pekerjaan Umum dan Perumahan Rakyat.
Di hadapan warga yang terdampak gempa Lombok dari berbagai daerah di Pulau Lombok,
Presiden Jokowi meminta agar dana bantuan dimanfaatkan secara maksimal untuk membangun rumah tahan gempa sebagai prioritas utama.
Presiden juga mengingatkan agar dalam pembagian dana bantuan tidak ada pungutan yang memberatkan pengungsi.
Tetap akan dicek, jadi rumah benar enggak, nanti rumahnya enggak jadi, duitnya sudah enggak ada.
Nah, ini yang nanti akan dicek, ke mana ini uangnya.
Hati-hati, jangan sampai dipakai untuk yang lain-lain.
Rumahnya enggak jadi malah punya sepeda motor baru. Nah ini.
Ini yang nggak boleh, nggak benar, gini, nggak benar, nggak benar. Dan untuk mengetahui kondisi langsung di pengungsian, sudah ada produser lapangan CNN Indonesia, Raff Raff Kahfi di Mataram, Nusa Tenggara Barat. Selamat pagi, Raff Raff. Raff Raff,
Bagaimana kondisi para pengungsi? Ya, selamat pagi Ferdi dan juga Amelia. Pada pagi hari ini tidak berbeda dengan hari-hari sebelumnya bahwa pengungsi di beberapa
Posko pengungsian setiap pagi ini memang di beberapa titik dan sampai selama satu hari memang mereka menempati beberapa tenda yang sudah disediakan.
Berbeda halnya jika di Kota Mataram ini karena memang dampak gempa di Kota Mataram ini tidak begitu terasa.
Maka tenda-tenda pengungsian hanya ditempati pada malam hari.
Namun di Kabupaten Lombok Utara dan juga di Kabupaten Lombok Barat.
Di mana kondisi para pengungsinya dengan rumah yang
Hancur begitu, mereka bergantung, sangat bergantung dengan tenda tenda yang sudah didirikan.
Sementara itu kebutuhan logistik mereka saat ini juga saya lihat kemarin juga sudah mulai terdistribusi dengan baik begitu.
Mengingat bahwa gempa yang terjadi di Lombok ini tidak dapat diprediksi.
Walaupun pada hari ini merupakan dan selama sampai dengan tanggal 26 September 2018 nanti merupakan transisi dari darurat.
Darurat ke pemulihan, namun masyarakat sampai saat ini masih trauma dikarenakan ada beberapa getaran gempa.
Seperti misalnya kemarin kalau tidak salah terjadi pada pukul 10 begitu.
Walaupun magnitudonya kecil sekitar 5,1, ini juga sempat membuat masyarakat sedikit panik begitu dan juga trauma.
Apakah nantinya akan terjadi gempa yang akan jauh lebih besar sehingga mereka tidak berani untuk kembali.
Rumah rumah mereka dan rumah rumah mereka ini pun juga sampai saat ini juga tidak bisa ditinggali.
Namun Kementerian PUPR yang atas nama pemerintah ini kemarin juga sudah memverifikasi sekitar 2.000 begitu ke rumah-rumah yang terdampak.
Dan juga beberapa sarana dan prasarana publik seperti misalnya rumah sakit, kemudian juga pasar, kemudian juga sekolah.
Yang nantinya akan mendapatkan dana bantuan dan juga prioritas untuk dibangun kembali.
Sedangkan untuk rumah-rumah yang terdampak sekitar 125 ribu rumah ini nantinya juga sudah terverifikasi.
Namun hanya baru sebagian yang sudah ditransfer dana bantuan pembangunannya, yaitu sekitar 50 juta.
Dan kemarin Presiden Joko Widodo di Kecamatan Pemenang itu juga mengatakan bahwa dana bantuan ini harus digunakan dengan baik begitu.
Dan tidak dipergunakan untuk hal hal lain yang tentunya bukan untuk membangun rumah.
Dan oleh karena itu agar dana ini juga patut untuk diawasi bersama-sama agar tidak terjadi penyelewengan.
Dan satu kata yang ditekankan oleh Presiden Jokowi adalah bahwa dalam pembagian dana bantuan ini tidak boleh ada pungutan dalam bentuk apa pun.
Ferdi dan Amelia.
Ya, lalu Raff Raff, dengan pendistribusian bantuan yang berjalan dengan lancar, apakah bantuan hingga saat ini masih terus berdatangan?
Lalu apa hasil kunjungan Presiden Jokowi setelah menemui para korban gempa?
Ya, betul sekali. Di beberapa posko penerimaan bantuan seperti misalnya di Pos Indonesia, kemudian juga di Bandara Selaparang.
Saya masih melihat adanya penumpukan bantuan di mana distribusi bantuan tersebut juga sudah berjalan cukup baik.
Masyarakat yang istilahnya ada di beberapa posko tersebut mengambil bantuan sesuai dengan kebutuhan mereka.
Dengan jumlah dan bentuk bentuk bantuan.
Yang sekiranya mereka butuhkan begitu.
Dan Presiden Joko Widodo kemarin selain meninjau rumah tahan gempa, kemudian juga bertemu dengan warga memberikan bantuan.
Kemudian malam harinya ikut juga menonton acara penutupan Asian Games 2018.
Ini merupakan satu hal yang saya baca di sini adalah bahwa ini merupakan bagian dari trauma healing yang diberikan oleh Presiden Joko Widodo.
Bahwa sejenak Presiden Jokowi bersama dengan para pengungsi dan juga warga sekitar yang terdampak untuk melihat kemeriahan acara penutupan Asian Games 2018 begitu. Dan saya amati bahwa warga dan juga para pengungsi bersama dengan Presiden didampingi dengan Menteri PUPR, kemudian juga ada Kapolri, ada juga dari Gubernur NTT.
ini merupakan bagian dari trauma healing yang diberikan oleh presiden jokowi dodo
Menggelar apel bersama 3.000 relawan yang ada di lapangan bola Gunung Sari yang semalam menjadi tempat acara penutupan acara nonton bersama penutupan Asian Games 2018. Sementara itu nantinya akan dilanjutkan sekitar pukul 10 meninjau beberapa titik lokasi di Kota.
ini merupakan bagian dari trauma healing yang diberikan oleh presiden jokowi dodo
Baik, Raff Raff, terima kasih atas laporannya. Selamat bertugas kembali.